Pengen cerita apa, Nak?
Enggak, aku cuma mau bilang kalau aku masih suka pusing.
Kamu masih suka pusing?
Ya Allah, nak, kalau gitu kamu harus banyak istirahat ya, nak.
Jangan ke mana-mana dulu, ya.
Itu kan mobil yang bawa Bening kemarin.
Mobil yang itu, Mas. Dia penculik, dia bawa anak saya.
Oh, itu penculik. Aduh.
Yaudah, Mbak, lapor polisi aja, Mbak, lapor polisi.
Oh iya, saya ingat plat nomornya. Makasih, Mas.
Pa, jalannya pelan-pelan.
Ini udah pelan-pelan, sayang. Lagian papa udah gak apa-apa.
Papa duduk aja ya. Kerjanya juga di sini aja.
Aku ambilin minum dulu ya, Pak.
Makasih ya, sayang.
Oh ya, Papa jangan banyak mikir, terus jangan banyak gerak juga.
Dan jangan lupa diminum obatnya ya.
Papa malah ketawa sih?
Aduh, siap Ibu Dokter Aura.
Kamu lucu kayak dokter, makanya papa ketawa.
Ya udah, kalau misalnya papa nggak nurutin aku panggil Oma.
Jangan dong. Masa gitu nanti Oma bisa marah sama Papa.
Tapi kalau aku panggilin Tante Naya, pasti gak bakal nolak, ya kan?
Iya sayang, tapi jangan ah. Nanti kamu dimarahin beneran sama Oma. Ya.
Raka pasti pingin banget ketemu sama Tante Naya.
Tapi takut sama Oma.
Dikit lagi nih, dikoretin suapan terakhir.
Alhamdulillah abis. Pinter banget nih Tasyanya Tante Meli makannya.
Kalau gini terus pasti cepet sehat.
Udah, nih mau mimi lagi apa enggak?
Enggak, oke deh.
Makasih ya, Tante, udah suapin aku.
Sama-sama sayang. Tadi bilangnya enggak, diminum juga.
Yaudah sini Tante taruh dulu ya.
Sekalian ngambil obat buat Tasya.
Kenapa tadi Mama Gisel ambil jam sama uang dari Papa Vero ya?
Anak papa kok ngelamun kenapa? Hmm?
Apa aku kasih tahu papa?
Aja ya.
Anak papa tuh kenapa?
Coba cerita sama Papa, ada apa?
Aku mau cerita kalau.
Ini loh tas kamu, kamu lupa.
Taruh sini dulu aja. Aku mau berangkat kerja kok.
Pengen cerita apa, Nak?
Enggak, aku cuma mau bilang kalau aku masih suka pusing.
Masih suka pusing?
Ya Allah, Nak, kalau gitu kamu harus banyak istirahat ya, Nak.
Jangan ke mana-mana dulu, ya.
Sayang, kamu kan tadi buru-buru, nanti kamu telat.
Nak, kamu sekarang tiduran aja ya.
Papa mau berangkat kerja.
Jangan lupa obatnya diminum ya.
Papa berangkat kerja dulu gak apa-apa?
Jadi anak saya diculik, Pak.
Dan mobil yang menculik anak saya berwarna silver.
Kapan terakhir Ibu melihat anak Ibu yang diculik?
Tapi tadi saya melihat mobilnya.
Dan saya nggak bisa mengejar mobil itu.
Bu, Ibu sabar dulu.
Kami akan segera menginformasikan tentang penculikan ini.
Dan kasus ini akan segera kami tindak lanjuti.
Apa Ibu tahu pelakunya?
Dia tingginya kira-kira segini.
Tolong fotonya di scan.
Tolong, anak saya masih kecil sekali.
Laporan Ibu sudah kami catat.
Dan akan segera kami tindak lanjuti.
Ini dokumennya.
Tolong ya, Pak.
Terima kasih, Pak.
Sayang, jangan lupa makan ya.
Jam.
Pak.

Aku.

Aduh, gimana ya?
linté aduh aduh
kak drei big youri rambut berartu
kak lamanya k k u
ya udah ei
Aku kasih dia ini aja deh.
Aku pengen jam yang satunya lagi.
Ini udah keseringan.
Jamnya tuh lebih cocok.
Dengan baju yang kamu pakai sekarang.
Ini udah keseringan aku pakai yang ini.
Pengennya satunya lagi.
Kamu lebih ganteng loh.
Tuh, ih, ganteng banget sih suami aku.
Udah jam segini kamu telat.
aku langsung berangkat ya
Untung aja gak ketahuan.
Aku harus cari jam tiruan.
Pesan aku.
Tasya, kamu ini apa-apaan sih teriak-teriak kayak gitu?
Tadi aku mimpiin Om.
Ada yang nyulik aku.
Orang itu gak akan pernah jahatin kamu lagi.
Dan Papa Vero akan pastiin.
Cerita soal penculik itu ke Papa Vero.
Jangan, aku gak mau Papa Vero sakit.
Kalau Tasya nggak mau Papa Vero sakit, Tasya harus bisa lupain kejadian itu.
Sekarang tidur ya.
Tasya tidur istirahat. Mama mau pergi sebentar.
kau mau ke tempat itu
Aku